Mengunjungi Stadion Camp Nou di Barcelona, Spanyol boleh jadi menjadi pengalaman yang tak akan terlupakan. Camp Nou tak hanya sekedar stadion sepak bola, markas klub Barcelona, salah satu klub terbesar di dunia ini, memang menjadi daya tarik bagi wisatawan yang berkunjung ke negeri Matador. Camp Nou sudah berdiri sejak 1957 dan merupakan stadion sepak bola terbesar di Spanyol. Kapasitas tempat duduknya bisa memuat hampir 100.000 penonton. Untuk mengikuti tur ke stadion dan museum Camp Nou ini, pengunjung dikenakan tiket masuk sekitar 20 hingga 73 euro.
Museum di area Stadion Camp Nou memamerkan perjalanan sejarah Barcelona.
Foto-foto dari periode awal berdirinya klub hingga beragam piala dipajang dengan rapi dalam etalase yang terletak di tengah ruangan.
Selain ruang ganti pemain, ruang konferensi pers, Camp Nou juga menyediakan ruang relaksasi.
Yakni sauna, jacuzzi, hingga meja pijat yang cukup luas meski tak terlalu mewah.
Bahkan terdapat kapel untuk berdoa.
Saat berada di tribun penonton, pengunjung pun bakal terkesima melihat begitu luas dan indahnya stadion ini.
Jadi, belum lengkap jika berkunjung ke Spanyol jika tidak singgah ke kota Barcelona.
Dan tidak lengkap jika berkunjung ke Barcelona tanpa singgah ke Stadion Camp Nou.
Terletak di tengah kota Barcelona dan dikunjungi jutaan orang,
Sagrada Familia merupakan karya arsitek Antonio Gaudi.
Bangunan dengan nama lengkap
Adalah katedral Katolik Roma yang kaya akan sejarah lebih dari 100 tahun.
Bangunan gereja ini dibuat dengan arsitektur perpaduan gaya Gothic dan Art Nouveau.
Pengunjung bisa menikmati gaya arsitektur khas gereja katedral tahun 80-an.
Dengan banyak relief, jendela kaca patri, dan langit-langit yang berbentuk melengkung indah.
Sejumlah kren raksasa terlihat di samping kiri dan kanan bangunan setinggi 170 meter ini.
Ya, bangunan ini memang belum selesai dibangun.
Pembangunan Sagrada Familia sendiri dimulai pada 1882 dan diharapkan selesai pada 2000.
Pihak kontraktor menargetkan Sagrada Familia rampung pada 2024.
Tepat satu abad meninggalnya Gaudi.
Karena kemegahan desain Gaudi ini,
UNESCO memasukkan Sagrada Familia ke dalam World Heritage Site.